Aku bisa kabur dari kencan sama Winona.
Mendingan aku disuruh kuliah lagi.
Atau apalah tugas-tugas yang berat.
Dia nggak tahu sih, katanya tuh susah orangnya.
Nanti pas dia udah tahu, udah sadar, baru deh.
Pasti makasih sama aku.
Ngapain tuh anak ada di sini pagi-pagi?
Kamu pasti ada masalah sama Nona, kan?
Mendingan kamu cari dia aja.
Kamu tuh kenapa sih jadi galak sama aku?
Pasti kamu juga udah terkena.
Kamu jadi seperti ini, jadi berubah?
Kamu kok udah tahu kan?
Mereka pacaran, kenapa nggak kasih tahu aku?
Aku nggak tahu dan aku juga nggak mau tahu ya.
Itu bukan masalah aku.
Lagian, kenapa juga ambil pusing?
Kamu mau gimana sih?
Makanya kamu tuh kamu pasti tahu.
Di mana adik kamu berada saat ini.
Aku juga baru tahu, oke?
Dan seperti tadi aku sudah
Itu bukan masalah aku.
Kenapa juga kamu ambil pusing?
Belum tentu mereka awet, kan?
Ibu bapaknya Nara juga nggak suka sama Nona.
Kalau emang nggak suka.
Kenapa dia bisa tinggal di rumahnya Nara?
Nanti Jody tahu lagi.
Kalau kita saking miskinnya tinggal di rumah supir kita.
Ayo dong kasih tau aku.
Mama, papa kamu ada di mana?
Aku tuh harus.
Harus disupport sama Om Irwin.
Kan aku tuh calon menantu kesayangannya dia.
Udah ya, Jody.
Kalau emang kamu mau bicara sama Nona,
Ya udah cari dia aja.
Aku masih ada pasien.
Eh, ini juga pasien nih, pasien.
Kayaknya Tanya udah mulai setuju nih.
Kalau Nona berhubungan sama Nara.
Retno masakin rendang ya. Soalnya hari ini Valdo ingin sekali makan rendang.

Anak kamu aja kelihatan yang gak ada kerjaan gitu.
Kamu pikir dia punya uang?
Atau kamu nikahkan aja dia sama teman bisnis kamu.
Dan kamu berdoa aja, semoga dia tidak ditinggalkan seperti Winona di hari pernikahannya itu.
Apa? Maksud Tante apa sih?
Maksud Tante Retno apa sih?
Berani-beraninya dia nyakitin adik gua ya?
Aku pikir Valdo udah tahu masalahnya Winona.
Aduh, kenapa mulut aku jadi ember kayak gini sih?
Aku harus cari kerjaan yang gajinya gede nih.
Sambil nunggu waktu pergi ke Amrik.
Apa gue main sinetron aja ya?
Main sinetron stripping, uangnya gede tuh.
Valdo tahu masalah kamu dengan Jody.
Tadi Valdo mengamuk dan.
tadi paldol mengamuk dah
tadi paldol mengamuk dah
dan mama takut
Ke kantor Jody.
Kak Faldo ke kantor Jody.
Aduh, Ma, Jody pasti bisa dipukulin sama Kak Faldo.
Sekarang kamu susul dia ya.
Valdo pasti bisa tahu di mana kantor Jody.
Dan Mama takut nanti kakak kamu masuk ke penjara.
Gara-gara habis mukulin Jody.
Mama, mama, mama, mama tenang aja ya.
Winona jadi panik juga kan.
Yaudah Winona ganti baju terus Winona pergi.
Aduh, gimana ini?
Tanya, alamat kantornya Jody di mana?
Jadi kakak baru tahu soal masalah Jody dan Nona.
Yaudah, kalau aku nggak salah, kantornya Jody tuh di Sudirman.
Gedung mega teknik apa gitu.
Rasain tuh, Jody.
Kenalan. Heran deh.
Dulu aku pernah suka sama Yudi.
Kok aku jadi ingat Nara terus sih?
Duh, ke mana aja sih aku dulu?
Kenapa harus Muna yang jadian sama dia sekarang?
Nona selalu aja merebut semua yang aku punya.
Aku bisa kabur dari kencan sama Winona.
Mendingan aku disuruh kuliah lagi.
Bikin tesis, atau apalah tugas-tugas yang berat.
Daripada harus ngadepin Nona.
Kenapa selalu aku yang kalah sama Winona? Kenapa ya?
Ibu, ada yang bisa dibantu?
Tenang, tenang. Kamu jangan grogi atau panik.
Maaf, Bu, dari pagi saya belum ketemu Pak Jody, Bu.
Saya pikir dia masih mengerjakan proyek yang semalam sama kamu.
Maaf Bu, saya semalam tidak mengerjakan proyek apa pun dengan Pak Jody, Bu.
Ya, mungkin memang aku harus ke sana untuk bantu Nara.
Sekaligus juga kan aku mau membuktikan sama papa kalau aku benar-benar serius dalam menangani perusahaan ini.
Oke, mungkin saya salah dengar tentang itu.
Iya, silakan. Ya.
Nanti kalau suami saya tanya dengan pertanyaan yang sama, boleh kamu jawab iya.
Karena kamu tahu kan, anak dan bapak suka selisih pendapat.
Mbak, saya mau ketemu sama Jody Herlambang.
Maaf Pak, apa Bapak sudah berjanji?
Belum. Tapi saya nggak perlu.
Tenang, tenang, semua ada solusinya. Saya Jody Herlambang.
Tapi sepertinya saya pernah ketemu di mana ya?
Kasian, udah stop, kasian Jody.
Cengeng lu kayak perempuan.
Jangan kamu berani menyentuh anak saya.
Oh, jadi tante nih mama dari cowok brengsek, pengecut ini yang deketin adek gue demi harta.
Ajarin dong anaknya Tante, supaya jadi laki-laki dikit.
Udah, kita mendingan ngomong di luar aja deh.

kau masih tahu malu lo
Kamu.
Kakak, udah cukup dong. Macam dia biasa bapak sama anak.
kakak udah udah mendingan sekarang kita keluar ya
Kita ngomong dulu, aku mau ngomong sama kamu. Kita ngomong di luar aja, yuk.